Tapi Anda penggemar Hello Kitty, saya tahu Alfito ini salah seorang penggemar Hello Kitty.
Nah, bila iya, kini Anda dapat merasakan makanan serta minuman yang semuanya itu bertemakan Hello Kitty.
Restoran ini terletak di Shanghai, Tiongkok.
Ya, restoran yang bernama Hello Kitty Bistro Bianco menyajikan berbagai macam menu makanan barat.
Sesuai dengan namanya, restoran ini semuanya bernuansa Hello Kitty.
Dari mulai desain interior, makanan, minuman, hingga film yang disajikan.
Terkadang para pengunjung merasa tak tega untuk memakan makanan mereka karena terlalu lucu untuk dimakan.
Restoran ini menyediakan 80 kursi dan buka dari jam 11 siang hingga 10 malam setiap hari.
Di lantai dua restoran Anda juga bisa membeli merchandise khusus Hello Kitty.